Itu orang telunjuk saya.
Eh, manusia maksud saya.
Sama tuh orang.
Sakit dong. Tapi nggak apa-apa lah.
Saya ini kan laki-laki dewasa yang kuat dan pemberani.
Benderanya di atas. Betul.
Yaudah masuk yuk.
Harta untuk jadi sempurna.
Permata indah hanya di dalam jiwa.
Bukan, bukan karena.
Sebelum kita bertanding, kita harus pemanasan dulu.
Kalau kita tidak pemanasan.
Atau mungkin keseleo.
Pemanasannya angkat kaki kiri kalian dulu, oke?
Kalian.
Jangan tertipu sama lawan ya.
Gak percuma punya pelatih orang bule.
Ingat, jangan sampai kalian lupa.
Siapa yang bersungguh-sungguh.
Maka ia akan mendapatkan hasilnya.
Ya betul, manjada wajada.
Nah, tuh kok Sergi aja tahu.
Ya, anak-anakku sekalian.
Sebelum bertanding, alangkah lebih baiknya kita berdoa ya.
Silakan dipimpin teman-teman kalian untuk berdoa.
Sebelum kita memulai pertandingan.
Kita berdoa dulu agar.
Allah memberikan kita kemudahan untuk menang.
Itu tuh. Iya.
Itu kenapa nangis Asun?
Eh.
Maaf, maaf. Oh, nggak sengaja. Udah, yuk. Yuk.
Yuk kita running.
Pak Sergei, ayo kita keluar lapangan, kita ke anak santri yang tadi ya.

Kecil, ya elah.
Badannya doang gede, tapi nyalinya kecil.
Itu mah namanya sungguh.
Yakin bisa menang lu?
Kunanta.
Menang.
Haikal.
Haikal.
Sini, Sun.
Yo, yo, yo, go lagi, go lagi, go lagi, go lagi, go. Kunanta.
Pasti menang.
Ayo kita semangatin lagi semuanya yuk. Siapa yang jadi juara? Siapa yang jadi pemenang?
Siapa yang jadi juara?
Itu orang telunjuk saya.
Eh, manusia maksud saya.
Sakit tau.
Terus, terus, terus.
Sama tuh orang.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Sakit. Wasit pelanggaran itu, weh.
Woi.
Itu parah tuh.
Kuning doang itu parah tuh.
Kartu merah.
Kalau berani keluar, keluar, keluar.
Gimana sakit?